Mendekati Idul Fitri kedua yang berlangsung di tengah pandemi COVID ini,
Dikhawatirkan jumlah warga berbelanja melonjak drastis.
Lebih dari 20 pusat belanja di Kota Bandung menjadi titik pengawasan pemerintah Kota Bandung menjelang Lebaran.
Jumat 7 Mei, kawasan Pasar Baru, Dewi Sartika, dan Kepatihan tampak ramai.
Pengelola pusat penjualan pakaian di Kepatihan mengatakan,
Lonjakan jumlah pembeli terjadi sejak 2 pekan lalu.
Jumlah pembeli meningkat lebih dari 30%.
Selain penerapan protokol kesehatan secara ketat,
Pengelola juga mengatur alur keluar masuk pengunjung dalam tiga lajur.
Dan menyiagakan Satgas COVID-19 secara internal.
Kalau untuk dari Satgas COVID sendiri, kita dari internal manajemen.
Maupun dari teman-teman dari yang security, teknisi juga kita ada Satgas COVID sih.
Jadi kalau untuk internal kita sendiri, kita ada Satgas COVID.
Kita juga dibantu dari kepolisian yang kita sediakan di sini.
Keramaian juga terlihat di pusat belanja di kawasan Dewi Sartika.
Tempat berbelanja bahan pokok dengan kapasitas 4.000 pengunjung ini.
Selama pandemi hanya boleh dikunjungi sekitar 2.000 orang.
Mengantisipasi bertambahnya pengunjung yang berbelanja keperluan hari raya.
Pengelola pusat belanja membatasi durasi berbelanja.
Dengan pemberian stiker khusus bagi pengunjung sebelum masuk.
Jadi stikernya itu berbentuknya jam belanja untuk konsumen.
Nah, ini si belanjanya konsumen itu diperkirakan kurang lebih.
Satu orang konsumen itu belanjanya harus 2 jam.
Jadi tidak lebih.
Supaya istilahnya di dalam toko itu tidak terlalu banyak orang.
Sejumlah pengunjung mengaku tidak khawatir menyambangi pusat-pusat belanja.
Menurut mereka, selama berdisiplin mematuhi protokol kesehatan,
Berbelanja menjelang Lebaran cukup aman.
Cuma kita jaga prokes juga ya, mengikuti prokes pemerintah.
Pakai masker, terus tadi kan cuci tangan dulu, pakai hand sanitizer, tes.
Ini juga ya suhu.
Terus suasananya juga tidak terlalu ramai karena dibatasi waktunya.
Kita ikutin prokes, pakai masker, terus masuk ke area mallnya juga pakai hand sanitizer.
Jadi nggak terlalu khawatir ya?
Yang penting yang dijaga prokesnya.
Ya, prokes dan jaga kesehatan juga.
Menurut Kepala Satuan Polisi Pamong Praja Kota Bandung, Rasdian Setiadi,
Mengawasi mobilitas warga di lebih 20 pusat belanja.
Ini tidak mudah.
Terkadang, membludaknya pengunjung di pusat belanja yang tidak bisa diprediksi.
Jumlah orang yang tidak sebanding dengan jumlah personel Satpol PP.
Untuk melakukan pengawasan menjadi tantangan besar petugas apalagi menjelang Lebaran.
Ya, kemarin memang kita agak kecolongan Sabtu Minggu kemarin.
Ribuan orang masuk dari penjuru Bandung Raya ya.
Dari arah Cimahi, dari arah selatan dan sebagainya.
Dengan jumlah personel Satpol PP di Mako 2.
Kalau istilah saya.
Dalam kaum itu hanya 3 unit.
Tiga unit hanya 120, mengatur ribuan itu.
Jadi apa yang bisa kita kerjakan, kita kemarin kerjakan.
Dan kita juga komunikasi koordinasi dengan jajaran yang lain.
Kepolisian, alhamdulillah, jajaran TNI juga.
Satpol PP Kota Bandung menyiagakan lebih dari 60 personel setiap hari.
Di sejumlah lokasi belanja.
Para petugas ini juga diberi kewenangan untuk bertindak tegas.
Baik terhadap pengunjung ataupun pengelola pusat belanja.
Jika ada indikasi pelanggaran protokol kesehatan.
Kiki Haryadi, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.